Kalau kau berani, coba minum ini.
Ini ada ramuan pengubah wujud, tidak menimbulkan efek apa-apa kalau diminum manusia.
Tapi kalau diminum oleh siluman, langsung kembali ke wujud asli mereka.
Sepertinya aku pernah mendengar nama itu.
Kasihan dia, seperti orang gila mencari-cari sesuatu.
Nggak jelas. Katanya mencari siluman.
Kedua wanita itu tidak salah lagi.
Ampun, Nona, ampun.
Dua orang wanita.
Yang satu selalu pakaian putih, yang satu lagi berpakaian hijau.
Aku bisa dibeli dengan uang.
Aku nggak mau.
Oh, jadi Krisna takut saingan sama juragan tua Bronto itu.
Dasar bego tuh orang.
Berani macam-macam sama dia ya?
Berani-beraninya melarang aku.
Asal tahu aja.
Hmm?
Lintang Putih itu.
Calon istriku.
Besok lusa kami akan menikah.
Sekali-sekali lagi berani datang ke sini.
Aku sama sekali nggak bermaksud tuh.
Nggak sungguh-sungguh kan?
Aku mau bikinin minum dulu ya.
Lintang Putih, maukah kamu menikah denganku?

Kalau kalian nggak keberatan sih, gimana kalau aku jadi ketua panitianya?
ibu istriku sih mau bikin penangan
Ibu besok datang ya, besok pagi ke acara pernikahan kakak saya.
Pak, datang ya.
Pagi. Pak, datang ya kakak saya.
Datang Nika, datang Nika, datang ya.
Wanita itu.
Siluman. Kita tidak bisa membiarkan penduduk desa ini menikahi seekor siluman.
Pernikahan ini harus dibatalkan.
Tapi apa buktinya kalau dia betul-betul siluman?
Kalau perlu bukti, besok ikut dengan saya.
Ya, Ibu. Assalamualaikum. Salam. Ternyata benar apa kata orang-orang.
Kurang ajar. Cabut! Aku akan
Pesta yang meriah.
Terlalu meriah kurasa.
Buat sebuah pernikahan yang tidak wajar.
Kau seorang pria yang tampan juga sopan.
Kau kurang teliti dalam memilih istri.
Kalau aku jadi kau anak muda.
Aku akan menyelidiki lebih dahulu.
Siapa wanita yang bersanding di sampingmu itu?
Baru kau menikahinya.
Penampilan bisa menipu.
Meskipun dari ujung kepala sampai ke ujung kaki.
Padahal dia bukan benar-benar manusia.
Dia dan adiknya.
Adalah sepasang siluman ular ganas.
Yang sangat berbahaya bagi penduduk desa ini.
Siluman berani keluar di tempat seramai ini.
Dan berpesta bersama-sama manusia.
Aku bisa membuktikan.
Kalau kau berani.
Ini adalah ramuan pengubah wujud.
Tidak menimbulkan efek apa-apa kalau diminum manusia.
Tapi kalau diminum oleh si

Langsung kembali ke wujud asli mereka.
Oh, Pak Tua.
Yang benar saja.
Masa kamu meminta pengantin perempuan menuruti lelucon gilamu di hari pernikahannya?
Ini bukan lelucon.
Aku berani bersumpah.
Aku mengatakan yang sebenarnya.
Dan kalian harus percaya.
Bahwa dua orang ini adalah ular yang sangat berbahaya.
tuh tuh tuh
Betul.
tuh tuh tuh
tuh tuh tuh
tuh tuh tuh
Apa benar kata dukun ini?
Benar itu, benar, benar.
Jadi apa yang harus kita lakukan?
Orang-orang kelihatannya udah pada mulai curiga.
Aku harus cari akal.
Aku akan menuruti seluruh permintaanmu.
Tapi nggak sekarang.
Karena aku gak akan ngebiarin siapa pun yang merusak pesta pernikahan kakakku hari ini.
Datang kembali besok dan aku akan meminum ramuanmu di depan semua orang yang hadir sekarang.
Baik, tidak ada masalah.
Tapi kuperingatkan sebelumnya.
Jangan meremehkan ramuan ini.
Karena sekali kau teguk, tubuh mulusmu itu akan langsung menjadi seonggok kulit ular.
Krisna, bukannya ibu itu udah terhasut dengan omongan dukun itu.
Tapi nggak ada salahnya kan kamu cari tahu siapa istri kamu itu, keluarganya tuh gimana, orang tuanya gimana.
Ibu, istriku dan adiknya itu kan yatim piatu.
Kalau aku tanyain ke mereka bagaimana asal-usulnya, keluarga mereka, pasti mereka akan tersinggung, kan?
Ya udahlah, Ibu pulang dulu ya.
Kok ibu buru-buru?
Nanti ibu ke sini lagi.
Ya, makasih ya, Bu.
Ada apa? Kamu kelihatannya cemas.
Aku masih teringat perkataan Bu.
Kamu lebih percaya omongan dukun itu.
Aku percaya sama kamu.
Aku nggak akan percaya lagi sama dukun Mardan itu.